Dua rekaman video warga viral saat detik-detik angin puting beliung melintasi kawasan wisata dan pelabuhan Tanjung Bira, Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan, Selasa pagi kemarin.
Rekaman pertama berdurasi 54 detik tampak angin bergerak dari laut menuju ke daratan.
Bahkan sejumlah orang termasuk yang merekam kejadian ini berusaha menghindari pusaran angin yang mulai membesar.
Rekaman berikutnya berdurasi 15 detik.
Di sini, angin puting beliung seperti sebuah pipa raksasa yang menghubungkan langit berhias awan dengan bumi tempatnya melintas.
Dua rekaman yang viral di Instagram Info Kejadian Makassar ini masing-masing disaksikan lebih dari 29.000 kali dan lebih dari 53.000 kali.
Bagi prakirawan Balai Besar Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 4 Makassar,
Kejadian ini adalah fenomena alam yang umum terkait masuknya musim hujan di Sulawesi Selatan.
Sehingga masyarakat diminta untuk lebih waspada.
Angin puting beliung yang terjadi di beberapa daerah seperti di Bulukumba yang terjadi kemarin.
Itu adalah hal-hal yang memang menunjukkan bahwa periode fase musim hujan itu sudah akan tiba gitu kan.
Saat ini yang harus diantisipasi adalah kesiapsiagaan masyarakat, terutama di wilayah Sulawesi Selatan.
Karena kenapa kita perkirakan hujan akan mulai tinggi itu mulai di Desember.
Puncak musim hujan dan angin kencang yang ekstrim di Sulawesi Selatan.
Diperkirakan terjadi pada bulan Januari tahun 2021 mendatang.
Curah hujan bisa di atas 500 mm per jam dengan kecepatan bisa melebihi 36 knot.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.